Penambahan jam belajar tatap muka itu sangat dibutuhkan untuk guru dan siswa.
Karena dengan tatap muka ini pembelajaran akan lebih menyenangkan.
Kemudian ada interaksi langsung antara siswa dengan guru di kelas.